Kepala Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta Asep Kuswanto menyebut telah menguji coba alat water base bersama Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN dan BMKG.
Ia mengklaim bahwa uji coba dengan menyemprotkan air dari atas gedung dapat menurunkan kadar PM2,5 di sekitar gedung.
Inilah alat water mist generator yang uji coba pemerintah Provinsi DKI Jakarta bersama BRIN dan BMKG.
Uji coba alat ini dilakukan dengan menyemprotkan air dari atas gedung Pertamina pada minggu lalu.
Menurut Asep Kuswanto pada Senin siang, uji coba alat water mist dapat menurunkan kadar polutan PM2,5 di sekitar gedung.
Water mist dinilai lebih efektif dibandingkan dengan menyemprotkan yang dilakukan di jalan.
Saat ini Dinas Lingkungan Hidup sedang mendata jumlah gedung tinggi di Jakarta yang dapat memasang water mist.
Adapun sumber air untuk melakukan penyemprotan berasal dari gedung masing-masing.
Jadi kita melakukan penyemprotan dari atas gedung Pertamina dan di bawahnya langsung diukur dengan alat PM 2,5.
Dan itu ternyata bisa menurunkan kadar PM 2,5 yang ada di sekitaran gedung tersebut.
Itu yang kemarin alatnya dari KLHK.
Jadi KLHK mengukur sebelum dilakukan uji water mist.
Dan setelah dilakukan uji water mist.
Itu informasi dari KLHK itu terjadi penurunan PM 2,5.